Tadi istri saya.
Bawain baju ganti.
Jadi saya ganti baju dulu tadi di WC.
Oh, akhirnya kebuka juga.
Ini beneran mama ngusir aku, Mas, sekarang?
Kalau kamu masih ngeyel,
Mama akan lakukan itu.
Kenapa kejam banget sih, Ma?
Mama gak akan bisa kasih toleransi lagi sama kamu.
Mungkin kalau mama harus kehilangan kamu.
Itu yang terbaik.
Daripada mama terus-terusan khawatir.
Hati mama gak tenang, gelisah.
Di luar sana hidup kamu akan baik-baik aja kok.
Kalau memang kamu nggak bisa.
Mendengarkan nasihat dari orang tua kamu sendiri.
Papa nggak mungkin bisa setega itu sama lo, Sa. Gue tahu ujung-ujungnya pasti mereka akan minta gue.
Cuma ngancem gue, marah-marahin gue, ngatur-ngatur hidup gue. Kenapa sih? Mereka paling bisa ya buat nakut-nakutin gue.
Berani Elsa nantangin orang tua.
Tapi emang nggak boleh apa ya?
Gue itu membela diri gue sendiri dari ancamannya Ricky.
Gue gak bisa lah diem aja gitu.
Ricky seenaknya sendiri ke gue.
Gue gak akan biarin Ricky menghancurkan hidup gue dan meneror hidup gue.
Elsa, kali ini mama sama papa benar-benar akan lepasin kamu.
Kalau kamu sampai bikin masalah lagi.
Terhadap Ricky. Awas lah ya, Rick. Ya Allah, saya sudah dengar banyak cerita dari Mama tentang Roy adik saya dan kematiannya yang mengenaskan. Ampunilah segala dosa dan kesalahan adik saya. Ampuni juga saya yang dulu, ya Allah. Karena ketidaktahuan saya, maka saya menuduh Andin adalah pelakunya.
Ampuni juga saya yang dulu, yang memulai ikatan pernikahan yang harusnya suci.

Tumbuhkan perasaan kasih sayang.
Dan cinta hamba terhadap Andin.
Berikan kesempatan kepada kami untuk bahagia.
Dan sama-sama menguatkan ikatan cinta ini lagi ya Allah.
Hanya kepadamu saya berdoa dan meminta.
Ya Rabbal Alamin.
Aku masih ada di sini.
Masih dengan perasaanku yang dahulu.
Tak berubah dan tak pernah berbeda.
Aku masih.
Ternyata Andin sudah mengatur jadwal konsultasi saya.
Dan pengobatan saya ke seorang psikolog.
Sebelum Andin sakit.
Ku masih.
aku masih ada disini
Ku yakin.
Chat dari Andin.
Ini jam segini kenapa nggak tidur sih?
Tiba-tiba aku terbangun malam ini dan merasakan bahagia.
Dia.
Makasih ya, Mas.
Kita akan segera ketemu kan?
Jangan pernah menjauh lagi dari aku ya.
Masih di dunia.
Cemburu, tapi janganlah kau ke mana.
Aku nulis panjang lebar gini loh.
Jawabnya gitu doang.
Tadi istri saya.
Bawain baju ganti.
Jadi saya ganti baju dulu.
Tadi di WC.
Wah, akhirnya kebuka juga.
Intuisi saya mengatakan.
Ada yang gak beres saat ini.
Maaf Pak, saya mau izin ke toilet sebentar.